Bank Indonesia Goes to Campus kembali menyapa masyarakat.
Kali ini BI Goes to Campus berada di kawasan Serambi Mekah, yaitu Banda Aceh.
Mengambil lokasi di Universitas Syiah Kuala,
BI Goes to Campus mengajak generasi muda untuk berdiskusi langsung secara interaktif.
Bank Indonesia mengadakan acara Bank Indonesia Goes to Campus di Universitas Syiah Kuala, Banda Aceh.
Mari kita cek antusias para peserta.
Kemeriahan acara didukung penuh oleh seluruh sivitas akademika.
Rangkaian acara semakin meriah dengan pergelaran tarian tradisional.
Serta pertunjukan stand-up comedy.
Melalui tema Tantangan dan Peluang Dunia Usaha dalam menghadapi perekonomian Indonesia.
Bank Indonesia menghadirkan para narasumber yang berkaitan langsung pada bidangnya. Pada
Ditekankan mengenai tantangan-tantangan.
Dan peluang dalam dunia kewirausahaan.
Dipaparkan langsung oleh para narasumber.
Materi yang diberikan oleh para narasumber.
Mendapat respon positif dari para peserta.
Yaitu mahasiswa Universitas Syiah Kuala.
Yang diberikan oleh narasumber.
Masih penasaran? Yuk mari tunggu acara Bank Indonesia Goes to Campus di kota lainnya.